Tadi kita udah tanya-tanya soal gimana menjalankan ibadah puasa di negara terkaya.
Nah, sekarang kita ajak Anda untuk ke salah satu raksasa ekonomi dunia ya, Tiongkok.
Kita akan mengetahui bagaimana suasana Ramadan di kota perdagangan Tiongkok, yaitu kota Shanghai.
Sudah bersama kita bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada Konsulat Jenderal Republik Indonesia Shanghai, Bapak Denny Wahyudi Kurnia.
Selamat pagi waktu Indonesia, Pak Denny.
Selamat pagi Mbak Dea, Mas Aldi.
Selamat pagi Bapak, sehat Pak?
Kayaknya udah imsak di sana ya Pak?
Sudah jam 4 itu subuh. Jadi berarti jam 5 di sana ya.
Karena jaraknya tidak terlalu jauh dengan Jakarta ya.
Beda satu jam ya dari kita ya.
Pak Denny, ini tadi kita berbincang dengan WNI yang ada di Qatar.
Pak Denny ini bertugas di Shanghai, Tiongkok.
Di mana mayoritasnya bukan muslim.
Artinya Muslim ini minoritas di sana.
Bagaimana sih Pak suasana puasa di sana?
Boleh digambarkan kepada kami di Indonesia?
Ya, tentu di Shanghai penduduk 24 juta.
Saja kalau di sekitarannya, beberapa provinsi di sekitarnya.
Itu 277 juta sama dengan penduduk Indonesia.
Jadi kerja keras kita untuk.
Mendapatkan suasana puasa ya.
Muslim di Shanghai kurang dari 100 ribu orang.
Jadi aktivitas keagamaan sudah berjalan lagi.
Dan memang yang suasana paling ramai biasanya.
Maghrib sampai taraweh.
Jam-jam sholat lain juga masjid tetap buka.
7 masjid di Shanghai.
Oke, tadi saya quote pernyataan Pak Denny.
Kerja keras kita mendapatkan suasana berpuasa di kota Shanghai.
Dengan penduduk muslim yang minoritas ini.
Dalam ikhtiar tadi mendapatkan suasana Ramadan.
Yang cukup memadai untuk para muslim yang minoritas di sana.
Apakah saat ini sudah ada kegiatan pengumpulan yang diperbolehkan bagi WNI?
Di bulan Ramadan ini, Pak, seperti saat sebelum pandemi terjadi lah?
Berangsur menuju ke keadaan seperti
Sebelum pandemi. Tahun lalu ketika pandemi.
Aktivitas keagamaan masjid.

Kemudian sekarang sudah mulai lagi buka.
WNI kita memang tersebar dalam.
Sebelum pandemi, saya memprediksi sekitar 4.000 gitu ya di seputaran Shanghai.
Dan sekitarnya karena berdasarkan data pemilu.
Tapi kemudian ketika terjadi pandemi,
Itu kebetulan pas lagi libur Imlek.
Memang terbiasa.
Lalu ke Indonesia orang-orang kita gitu.
Karena banyak sekali pelajar.
Lalu kemudian juga ada eksodus ketika ketakutan terjadi di awal pandemi itu.
Di sini hanya tinggal sedikit lagi, ratus orang gitu.
Sehingga mereka pun sibuk dengan aktivitas masing-masing.
Lalu kemudian yang pelajar di sekolah juga mereka biasanya di asrama.
Belum tentu mudah untuk keluar masuk.
Jadi suasana puasa kami ya dengan jumlah yang tidak terlalu banyak.
Jadi mungkin lebih afdol kalau ikut saja dalam aktivitas Muslim Shanghai di masjid-masjid.
Yang memang banyak didominasi oleh Muslim Tiongkok dari Gansu, dari Xinjiang gitu.
Jadi bersama-sama ya.
Dengan muslim dari negara lain termasuk dari Tiongkok ya, Pak Denny ya?
Pak Denny, ini kan kalau di Indonesia ini kegiatannya di masjid ini hanya boleh ketika sholat saja.
Kalau di Shanghai bagaimana, Pak, dengan aturan-aturan?
Tentunya dengan jumlah kasus yang perkembangannya juga masih terus bertambah ya.
Jumlah kasus COVID-19.
Sebetulnya ketika China terpukul oleh COVID,
Itu menjelang musim panas bulan Juni itu sudah hampir normal.
Jadi memang ada pengecekan yang efektif.
Jadi pengecekan itu satu masker, dua temperatur.
Masuk gedung, udah pasti ada cek temperatur yang otomatis itu.
Lalu kemudian apa namanya?
Kode kesehatan yang ada di handphone.
Jadi memang masuk keluar gedung itu udah pasti ada.
Apa namanya, handphonenya yang ada bukti kesehatan di situ hijau atau merah.
Jadi perjalanan orang dari provinsi mana, dari luar negeri segala macam akan tercatat di situ.
Ketika dia misalkan masuk ke wilayah yang risky, apa namanya, berisiko.
Dia dengan sendirinya akan berubah itu warnanya dan akan dicegah untuk masuk.
Bahkan bisa diminta untuk karantina.
Jadi aktivitas itu menjadi normal apa namanya ketika kasus-kasus berkurang gitu.
Pada dasarnya kan Shanghai ini tempat masuknya pelancong internasional.
Jadi kasus akan selalu ada, sekarang itu mungkin sekitar 50.
Tetapi kan itu disaring di pelabuhan.
Di airport dan sebagainya.
Langsung masuk karantina kalau apa namanya dengan kewajiban 2 minggu di karantina yang ditunjuk tempatnya.
Lalu kalau ternyata di dalam pesawat itu ada positif.
Kasus positif lebih dari dua orang.
Itu bisa tambah lagi seminggu gitu karantinanya.
Jadi sistem yang efektif untuk mencegah penyebaran virus itu sudah berjalan.
Bahkan kalau misalkan ada kasus yang munculnya itu tiba tiba saja dari lokal.
Yang kemungkinan itu penularan dari barang-barang yang
Kontaminasi virus itu di wilayah setempat dalam satu desa.
Distrik apa namanya, kawasan itu biasanya kompon perumahan.
Ya di karantina juga orang-orang di situ untuk sekian lama.
Nah, jadi kasus sehingga kemudian membuat Shanghai itu relatif wilayah.
Dan keseluruhan Tiongkok ya, wilayah yang pede gitu ya menghadapi virus.
Tetapi tetap selalu hati-hati dengan macam-macam penerapan protokol kesehatan itu.
Dengan hiruk pikuk.
Oke, karena itu tadi ya, vaksinasi sudah dilakukan dan juga berbagai cara sudah juga dituntaskan.
Untuk menyudahi pandemi COVID-19 di sana.
Mungkin penerapan Internet of Things, kemudian juga lockdown yang dilakukan oleh pemerintah Tiongkok ini.
Bisa menjadi salah satu acuan kita bersama lah begitu bagaimana.
Yang negaranya super padat dan juga.
Punya pengalaman ya.
Pengalamannya juga cukup banyak ya dalam menghadapi virus ini sehingga kita sama-sama bisa terlepaslah dari pandemi ini secepatnya karena.
Udah kepengen banget ya.
Pengen buat jalan-jalan mungkin.
Pak Denny juga pengen pulang kampung ke Indonesia ketemu keluarga ya.
Oke, baik Pak Denny Wahyudi Kurnia, Konsulat Jenderal RI di Shanghai.
Terima kasih atas waktunya sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected Ramadan pada pagi hari ini.
Sehat selalu Pak, dan titip salam ya untuk seluruh warga negara Indonesia di Shanghai. Selamat pagi Pak, Assalamualaikum.
Terima kasih. Selamat pagi. Waalaikumsalam.